Kemacetan parah terjadi di Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Sabtu.
Penumpukan pemotor ini adalah imbas dari antrian yang menumpuk para pengendara yang hendak melintasi jembatan penghubung yang hanya bisa dilalui dua motor.
Sempitnya jembatan memaksa para pengendara antri hingga berdesakan.
Bahkan para pemotor yang antri sampai memakan hampir seluruh jalur yang ada di sebelahnya yang berakibat semakin semrawutnya lalu lintas di kawasan tersebut.
Kemacetan ini sudah terjadi sejak 3 hari lalu.
Petugas gabungan juga disiagakan di pos setempat untuk mengatur lalu lintas area tersebut.
Di hari Lebaran, ribuan kendaraan memadati ruas tol Cipali Purwakarta.
Res area Cipali di wilayah Cibatu, Purwakarta.
Ribuan kendaraan dari arah Jakarta ini melakukan mudik usai melaksanakan ibadah sholat Id.
Akibatnya, antrian panjang kendaraan dari arah Jakarta menuju Palimanan berjalan merayap sejak kilometer 72 hingga rest area di kilometer 81 Purwakarta.
Hingga Sabtu siang, polisi masih memberlakukan jalur tol Cipali secara normal usai pemberlakuan one way dihentikan.
Arus kendaraan para pemudik di hari Lebaran relatif lebih lancar dan kembali tersendat di sekitar rest area.
Penumpukan kendaraan juga terjadi di ruas tol Jagorawi di kilometer 6 Jakarta Timur pada Sabtu.
Pengendara mobil ini hanya bisa melaju kendaraan mereka dengan kecepatan 10 hingga 15 km.
Mereka merayap dari arah Jakarta menuju Bogor, Jawa Barat.
Pemandangan seperti ini sudah kerap terlihat pada momen Hari Raya Idul Fitri.
Sementara untuk arus lalu lintas dari arah sebaliknya, yakni dari Bogor menuju Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.